Seniman yang lahir di Bali 27 Januari 1949 ini dikenal sebagai pianis, komponis, penulis, public speaker, TV presenter, kartunis, budayawan, juga pengusaha.
Ia pun menjadi pendiri dan ketua umum Museum Rekor Indonesia.
Dengan berbagai bidang yang digeluti, ia melahirkan banyak karya hingga menuai penghargaan di tingkat nasional maupun internasional.
Kecintaannya kepada Indonesia dibuktikan dengan menjadi sosok seniman dan budayawan.
Hingga di tahun 2009, ia mendirikan sekolah seni Jaya Suprana School of Performing Arts.
Mari kita sambut Jaya Suprana.
Bagi saya setiap manusia itu adalah buku.
Setiap manusia itu adalah sesuatu lembaran kehidupan, lembaran peradaban, lembaran kebudayaan yang dari setiap manusia kita selalu bisa banyak belajar.
Seperti tadi kita mendengar tadi penyair kita.
Yang begitu dahsyat dalam perjuangannya.
Sehingga menjadi seorang penyair yang benar-benar sangat menakjubkan.
Karena beliau melakukan semua itu berdasar pengalaman kehidupan dirinya sendiri.
Kemudian tadi tentang Mbak Melani, seorang yang multi kompleks, multi talent, multifaset.
Yang saya kenal beliau waktu itu, waktu ada suatu pergelaran seni budaya di Sydney Opera House.
Dan beliau berperan sebagai model untuk pagelaran karya mahakarya batik dari Iwan Tirta.
Dan jadi menarik sekali bagaimana beliau berkisah.
Tentang latar belakang kehidupan beliau yang tidak ada duanya.
Walaupun ada kemiripan dengan latar belakang kehidupan saya.
Saya adalah anak adoptif.
Anak yang dalam istilah yang netral begitu disebutkan anak pungut.
Tapi sebenarnya bisa juga ditafsirkan sebagai anak buangan.
Karena saya dilahirkan di antara 9 anak di Pulau Bali.
Dan celakanya di antara 9 yang dibuang cuma saya.
Jadi itu bukti kalau saya benar-benar yang paling tidak ada harganya.
Sehingga dibuang, diserahkan kepada keluarga lain.
Yang kebetulan secara alami.
Tidak bisa memiliki anak.
Kemudian saya dibesarkan di tengah suasana ya Anda tahu sendiri.
Anak pungut, anak adoptif itu kelasnya samalah dengan anak haram sebetulnya.
Jadi selalu tadi selalu saya mendengar kata-kata sejak kecil saya dulu tidak mengerti.
Halah, kamu ini apa sih anak pungut, anak angkat.
Kamu itu kan bukan anaknya dari ayah dan ibu saya.
Yang saya pikir melahirkan saya. Dalam
Kemudian dalam perjalanan hidup saya benar-benar merasa, waktu itu saya tahu saya merasa menderita.
Tetapi dalam perjalanan hidup juga kemudian saya belajar.
Ternyata dalam apa yang saya rasakan sebagai penderitaan.
Karena kebetulan kedua orang tua saya yang bukan orang tua biologis.
Itu sangat mengasihi diri saya.
Secara menurut saya malah lebih ketimbang kalau saya itu anak kandung mereka.
Mungkin ada rasa bersalah pada diri kedua beliau itu.

Ini bukan anak kandung mereka.
Jadi kalau saya diperlakukan secara tidak baik, saya akan lebih sakit ketimbang kalau saya adalah anak kandung mereka.
Karena sebagai anak pungut, saya kemudian bisa saja, ya ya, kalian kan bersikap demikian itu karena saya adalah anak pungut.
Karena bukan anak kalian.
Ternyata saya keliru.
Itu asal muasal kenapa saya kemudian melahirkan ilmu baru, yaitu kelirumologi.
Karena hidup kita ini penuh dengan kekeliruan tafsir.
Jadi apa yang ya kemarin Rocky Gerung kan bicara tentang fiksi.
Nah, fiksi ini sebetulnya adalah tafsir.
setiap orang punya tafsir masing masing
Setiap orang punya tafsir masing-masing.
Tapi celakanya kehidupan sosial ini menghadirkan tafsir-tafsir yang kemudian dianggap sebagai benar.
Yaitu tafsir bahwa kasih sayang hanya bisa diberikan oleh mereka yang ada hubungan darah.
Ya itu yang keliru sekali.
Karena suami istri.
Justru tidak diperkenankan memiliki hubungan darah.
Ya, kalau aneh sekali kan cara berpikir kita ini.
Dan ternyata benar.
Apa yang dilakukan kedua orang tua saya itu menyadarkan diri saya bahwa kasih sayang sebenarnya merupakan energi utama.
Dari peradaban dan kebudayaan.
Umat manusia ini.
Jadi saya
Masa anak-anak saya adalah masa yang sangat bahagia.
Kemudian saya waktu itu juga keliru dalam mencari kebahagiaan.
Karena saya memperoleh kebahagiaan dari dua orang tua saya.
Kemudian saya anggap bahwa kebahagiaan itu adalah.
Kebahagiaan bagi diri kita sendiri.
Egosentrisme itu selalu memusatkan dunia ini pada diri kita sendiri.
Kita menganggap diri kita ini pusat dunia.
Ya, ah, orang lain itu setan, yang penting gue.
Nah, ini kalau saya boleh pakai pinjam perkataannya Mbak Melani tadi.
Ternyata saya keliru.
Kebahagiaan kita tidak mungkin bisa memperoleh kebahagiaan untuk diri kita sendiri.
Ya sederhana saja, saya mulai waktu itu kepengen punya sepeda.
Kemudian saya waktu itu kalau beliau Mbak Melanie dilahirkan di Jerman.
Saya itu dibesarkan di Jerman.
Karena dulu saya kurus kering.
Kemudian waktu saya pindah ke Jerman 10 tahun.
Dalam waktu 10 tahun berat badan saya naik 3 kali lipat.
Maka saya menjadi besar di Jerman, perut saya maksudnya. Gitu.
Nah, di Jerman saya kepingin punya sepeda.
Wah, saya bekerja mati-matian sebagai tukang bubut.
Ya, hasil yang pertama saya peroleh itu saya gunakan untuk membeli.
Sepeda bekas karatan.
Kemudian saya beli cat warna putih.
Dan indahnya bukan main.
Dan saya kemudian saya letakkan di parkiran di depan asrama.
Dari atas di asrama saya ada di tingkat 3.
Kemudian dari itu saya melihat ke bawah.
Saya memandang sepeda putih saya.
Yang sepeda bekas itu.
Malam sampai malam, akhirnya saya tertidur.
Kemudian saya bangun dengan wah, saya mau segera mengendarai sepeda bekas saya yang indah itu.
Karena uang saya nggak cukup untuk beli gembok sepeda itu.
Ya, dan ternyata.
Orang Jerman sama aja malingnya seperti orang Indonesia.
Ya, kemudian beda saya hilang.
Waduh, saya kecewa bukan main.
Ya, atau dia.
Tapi ya akhirnya saya beli lagi.
Ya, kemudian saya memutuskan tidak beli sepeda karena uangnya saya sudah agak banyak.
Sepeda motor, setelah punya sepeda motor bahagia sekali.
Tapi bahagianya kira-kira ya 2 minggu.
Setelah itu saya pengen mobil.
Kemudian saya dapat mobil waktu saya masih ingat.
Waduh, bekas tentu ya anunya.
Dan saya masuk ke itu.
Dan dalam waktu 2 minggu saya bahagia sekali.
Tapi dalam 2 minggu saya kepengen mobil sport.
Mobil sport harus dua pintu.
Yang walaupun aneh sekali kan.
Ya, mobil dua pintu malah lebih mahal ketimbang yang empat pintu.
Nah, kemudian saya
Dan itu saya sudah punya uang baru.
Aduh, begitu masuk bau tempat duduknya yang dari kulit itu.
Anunya harumnya bukan main bagi saya.
Padahal bau kulit kan busuk sebetulnya.
Nah, kemudian saya duduk di situ.
Kemudian mengendarai 2 minggu.
Mobil sport saya waktu itu anu tertutup.
Kepingin yang comfortable.
Pertama saya punya yang terbuka yang harus pakai mekanik.
Wah, anu apa pakai manual.
Kalau mau buka mesti turun dulu buka. Ya.
Nah, kalau hujan ditutup sudah terlanjur basah semua.
Nah, akhirnya saya putuskan beli yang lebih mahal lagi.
Yaitu yang automatic.
Dan anu kalau jalan itu keliling-keliling, kalau anu ya.
Kalau kebetulan ada wanita cantik.
Nah, kemudian.
Padahal nggak ada yang lihat saya.
Atau ya ada yang melihat, yang dilihat mobilnya bukan sayanya.
Nah, kemudian nggak puas.
Akhirnya beli mobil yang paling mahal.
Yang waktu itu bisa saya beli.
Ternyata saya nggak menemukan bahagia.
Kebahagiaan selalu paling-paling ya 2 minggu.
Setelah itu saya cari lagi, saya cari lagi, saya cari lagi, cari lagi.
Nggak kunjung cari.
Akhirnya saya berhenti.
Ya sekarang saya sudah nggak peduli.
Asal jangan terlalu tinggi.
Kalau tinggi saya susah naiknya soalnya.
Nah, akhirnya saya sadar.
Kebahagiaan itu bukan untuk diri kita sendiri.
Kalau Anda mencari kebahagiaan.
Persembahkan kebahagiaan itu untuk orang lain.
Dan itu saya pertama kali sadar waktu apa?
Lagi-lagi di Sydney Opera House.
Dulu saya kalau konser maunya saya yang tampil.
Semua orang harus lihat saya.
Hebat, padahal nggak hebat juga.
Tapi harus itu.
Tapi setiap ditepuin memang bangga.
Tapi kalau sudah pulang, nanti ketagihan lagi.
Mau bikin konsep lagi.
Tujuannya ya mau dengar tepuk tangan itu.
Padahal tepuk tangannya itu biasanya mereka tepuk tangan itu karena lega.
Karena konsepnya sudah selesai gitu.
Ya, tapi saya nggak peduli.
Pokoknya tepuk tangan kan.
Kemudian pada suatu hari saya punya anak didik, anak binaan, anak asuh.
Yaitu Ade Irawan yang buta.
Dan jangan main-main terhadap para kaum tunanetra.
Karena mereka tidak memiliki indera lihat.
Tuhan menganugerahkan kemampuan mendengar jauh lebih sakti mandraguna ketimbang yang bisa melihat.
Ade Irawan ini memiliki kemampuan pianistik yang luar biasa.
Kemudian saya bawa beliau tampilkan di Sydney Opera House.
Dan benar saja waktu itu publik Sydney Opera House berdiri.
Dan saya bangga sekali karena putra Indonesia, tunanetra, telah menaklukkan Sydney Opera House.
Saya merasa sudah selesai tugas saya.
Kemudian setelah konser selesai, publik mengerubuti Ade Irawan.
Kemudian menyalami dan mengucapkan selamat, mengeluh-elukan, minta tanda tangan, selfie, dan lain-lainnya.
Walaupun saya ragukan Ade Irawan tentu nggak ngerti Silvia apa.
Karena nggak bisa lihat ya.
Kemudian saya meninggalkan ruangan itu.
Dengan perasaan lega.
Karena saya merasa tugas saya selesai.
Kemudian saya berjalan.
Perlu saya tegaskan, Ade slightly autis.
Maka sulit berkomunikasi.
Saya tidak pernah berkomunikasi langsung dengan Ade.
Tapi melalui ayahnya.
Ya, ada cara berkomunikasi.
Saya bicara dengan ayahnya.
Akhirnya ngerti.
Dan Ade menerjemahkan apa yang saya kehendaki.
Ke bentuk kemampuan pianistik beliau yang luar biasa itu.
Kemudian saya pergi.
Kemudian tahu-tahu dengar.
Jauh ya, jadi saya udah di sana.
Terus yang ada di sini.
Ternyata Ade mencari saya.
Menembus ruangan di situ.
Kemudian mencari saya dengan tangan begini.
Dan saya juga menyediakan tangan saya.
Untuk menyapu tangan beliau.
Akhirnya ketemu, kemudian tangan saya dipegang.
Ade mengucapkan dua kata.
Perjuangan saya mencari kebahagiaan untuk diri saya sendiri.
Sambil tangan gini.
Pak Jaya, terima kasih.
Pada saat itu.
Saya menemukan kebahagiaan sejati.
Dan sampai sekarang saya kebahagiaan itu nggak hilang pada diri saya.
Karena saya merasa.
Telah memberi kebahagiaan.
Kepada sesama manusia.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Museum Rekor Dunia Indonesia.
Museum Rekor Dunia Indonesia.
Adalah suatu lembaga.
Yang mencatat rekor.
Dan memberi anugerah penghargaan.
Kepada sesama warga bangsa Indonesia.
Setiap kali saya memberikan piagam penghargaan Muri ini,
Kepada sesama warga.
Di situ saya menemukan kebahagiaan sejati.
Karena saya memberikan kebahagiaan.
Rasa bahagia itu.
Pada sesama warga.
Ya, baru kemarin.
Di mana setiap rekod itu.
Bagi yang menerima itu.
Bagi yang tidak menerima. Ya.
Apalagi kalau persaingan begitu ya.
karena ini adalah
Ini adalah katanya.
Dan sebetulnya kalau menurut saya ini kayak fit and proper test.
Buat anggota DPR menurut saya. Anunya.
Tapi ya udah.
Saya turutin aja. Ya.
Kan, anu, kalau saya mau cerita untold story.
Maka saya ceritakan.
Bahwa akhir-akhir ini.
Dan kebahagiaan itu.
Perjalanan hidup ini.
Kita memberikan kebahagiaan.
Kepada orang lain.
Ya pada ujung-ujungnya.
Puncaknya itu adalah kemanusiaan.
Maka tadi di situ.
Yang akhir ini saya temukan.
Dan puncak kebudayaan umat manusia.
Apa yang Mbak Melani lakukan?
Adalah puncak peradaban.
Bukan hanya kepada dirinya sendiri.
Tapi kepada sesama manusia.
Yang menurut beliau tadi.
Tidak pernah membantah beliau. Ya.
Kemudian kepada teman kita.
Yang akan meneruskan.
Benar, waktu saya melihat beliau berdiri di sini.
Kebetulan beberapa bulan yang lalu.
Taufik Ismail berdiri di sini.
Dan saya melihat beliau.
Perjalanan hidup ini.
Dengan memberikan kebahagiaan.
Kepada sesama manusia.
Melalui syair-syair beliau.
Beliau berdiri di panggung terhormat ini.
Beliau memberi kebahagiaan.
Maka saya mengucapkan.
Kepada CNN Indonesia.
Anda memberikan kebahagiaan.
Dari dua tokoh ini tadi.
Bukan dari saya.
Tapi dari dua tokoh yang tadi.
Saya tadi juga banyak belajar.
Dan ini merupakan.
Yang sangat adiluhur.